Jajaran elit Partai Demokrat dan Partai Gerindra melakukan pertemuan secara tertutup pada Kamis siang.
Dalam konferensi pers usai pertemuan, Sekjen Partai Demokrat Tengku Rifqi menyampaikan bahwa ini pertemuan tadi untuk melanjutkan sejumlah pertemuan yang sempat dilakukan kedua parpol sebelumnya.
Sementara Sekretaris Jenderal Partai Gerindra Ahmad Muzani menggoda Partai Demokrat melalui sebuah pantun.
Rifki mengatakan mereka tidak hanya berbicara soal Pilpres 2024 namun juga berbagai isu kebangsaan.
Yang sedang terjadi di Indonesia termasuk isu yang bergulir di DPR.
Sementara itu, Sekjen Demokrat Ahmad Muzani awalnya menyatakan Gerindra menghormati keputusan politik Demokrat yang sudah bergabung bersama dengan Nasdem dan PKS dalam koalisi perubahan untuk persatuan.
Dengan mengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Namun di akhir pidatonya Muzani justru melontarkan pantun yang membuat teriuh tawa jajaran kedua partai.
Ada bahkan yang teman sejak SMA, ada bahkan semuanya.
Karena itu kami merasa perjuangan Demokrat sama dengan perjuangan Partai Gerindra.
Kami hanya nitip satu pantun saja tadi sama Mas Rifki.
Pergi ke pasar membeli alpukat.
Membelinya di pasar terapung.
Pak Prabowo akan tambah kuat.
Jika Partai Demokrat makin tambah bergabung.